Potongan bolu gulung coklat dilapisi krim coklat untuk membentuk guratan kayu.
Di beberapa sudut kue diberi potongan ceri dan titik-titik krim hijau menyerupai jamur.
Di bagian atasnya diberi hiasan bunga, daun, dan taburan gula.
Ini di depan saya ini ada Christmas log.
Nah, ini kalau misalnya kita lihat tadi di bagian dalamnya ini adalah bolu gulung ya Pak ya.
Bolu gulung coklat yang diberi hiasan seperti potongan kayu.
Cantik ya, ini pasti yang terima juga bakalan seneng.
Makannya juga enak ya, Teh.
Sebenarnya yang kita tonjolin adalah apa yang sudah kita punya dari misalnya produk-produk yang sudah ada.
Marble, dan juga cake-cake jadul.
Cuman untuk Natal ini kita agak lakukan perbedaan sedikit.
Seperti misalnya untuk marble kita kasih topping di atasnya.
Jadi seperti snow gitu.
Hantaran kue bertema Natal di sini dibanderol mulai harga Rp140.000 hingga Rp300.000.
Meski di masa pandemi, Natal hanya dihabiskan di rumah saja.
Namun rasa sukacita jadi semakin istimewa dengan bingkisan Natal yang diiringi dengan ucapan semangat dan selamat Natal. Tim Liputan.